Kedatangan jenazah korban tragedi Kanjuruhan asal Jombang.
Yang tiba di rumah duka di Kecamatan Ngariboyo, Magetan, Jawa Timur, Minggu siang.
Diiringi tangis keluarga dan para pelayat.
Korban bernama Munif Latiful Ihsan merupakan anak pertama dari dua bersaudara.
Pasangan Mujiono 48 tahun dan Elik Setiawati 45 tahun.
Korban ditemukan di salah satu rumah sakit di Malang dalam kondisi sudah meninggal dunia.
Dugaan sementara, korban meninggal terjebak di dalam Stadion Kanjuruhan Malang.
Akibat terkena gas air mata sehingga kehabisan oksigen.
Sementara itu di Desa Asrikaton, Kecamatan Pakis, Kabupaten Malang.
Endah Wahyuni tak menyangka dua adiknya pergi untuk selamanya pada saat yang bersamaan.
Tak dinyana, niat Farel dan Cahyo datang langsung mendukung Arema FC.
Melawan Persebaya di Stadion Kanjuruhan berbuah maut.
Endah tak kuasa menahan tubuhnya saat ikut memakamkan sang adik.
Kerabat terus mendampinginya, memegang tubuh Endah agar tetap bisa berdiri.
Riu, teman satu rombongan korban, sekaligus saksi kejadian tragis ini bercerita.
Mereka berangkat berdelapan.
Hingga laga usai, mereka terus bersama.
Namun mereka terpisah setelah gas air mata ditembakkan polisi ke arah tribun.
Pertama kan ada anu yang kisruh di atas, terus ke bawah.
Terus ada semua orang ke bawah ke lapangan, Pak. Terus ada gas air mata.
Terus anaknya itu ke atas ke tribun lagi, ke bawah lagi.
Terus gak tahu lagi, Pak.
Panik semua.
Saya gak tahu apa di anu, Pak, sama polisi.
Di apa? Dipukul sama polisi, Pak. Saya nggak tahu apa-apa.
Rio setia menunggu Farel dan Cahyo hingga pukul 2 dini hari.
Ia berharap sahabatnya tiba di halaman luar stadion.
Namun harapannya pupus.
Tim Liputan CNN Indonesia.